Meninggalkan jauh ibu kota adalah cara yang gue pilih untuk mendapatkan ide dan inspirasi.
Karena sebagai konten kreator, hal yang paling gue takuti adalah ketika gue tidak bisa lagi berkreasi.
Setiap orang punya cara masing-masing untuk mencapai aktualisasi diri.
Di tengah arus kehidupan yang bergerak cepat, terkadang berhenti sejenak bisa membuat kita melihat apa yang selama ini tersirat.
Kalimantan Selatan menjadi tempat pertama yang gue jelajahi.
Mencari hal baru, dan berproses menuju versi terbaik dari

Seperti sepiring soto Banjar yang setiap unsurnya berbeda, tapi menyatu menjadi kuliner nikmat.
Kalimantan Selatan dengan keanekaragaman kultur di dalamnya menjadi satu daya tarik yang memikat.
Ada tujuan-tujuan yang ingin dicapai dari setiap perjalanan.
Prosesnya bisa jadi panjang dan memakan waktu.
Di situlah gue sadar kalau hasil akhir bukanlah satu-satunya tujuan.
Tapi bagaimana kita bisa konsisten dalam berkembang menyikapi perubahan.
Proses perubahan itu nggak berhenti sampai di sini.
Apakah sudut lain negeri punya versinya sendiri?